Dan kini kita langsung saja tersambung melalui sambungan telepon dengan Corporate Secretary PT Bank Mandiri. Sudah ada Rohan Hafas.
Selamat sore Pak Rohan.
Ya, Pak Rohan, saya ingin mengkonfirmasi benarkah ada 2.000 ATM Bank Mandiri yang terdampak akibat gangguan satelit Telkomsat?
Dan hingga saat ini karena dari akhir pekan yang lalu sudah berapa yang recovery?
Oke, baik. Kami memang benar terganggu 2.000 ATM kami.
Dari total kami memiliki sekitar 17.000 ATM.
Dan kebetulan yang terdampak ini adalah yang menggunakan VSAT.
Artinya biasanya itu di daerah yang remote, yang jauh, yang tidak ada jaringan fiber optik.
Dan untuk per saat ini dari 2.000 itu 1.500 sudah berhasil kami alihkan ke jaringan lain.
Sehingga tinggal sekitar 500 yang belum.
Baik, 500 belum itu bisa Anda mungkin memberikan informasi kepada masyarakat di titik mana saja yang belum recover, Pak Rohan?
Oke, titiknya sih menyebar di berbagai daerah di Indonesia ini.
Tetapi dalam jumlah yang sangat kecil di setiap wilayahnya.
Jadi itu dari Sabang sampai Merauke semua ada 500 itu.
Tetapi artinya di satu daerah wilayah kami hanya apa namanya.
Mengalami satu dari 10 ATM lah yang terganggu.
Jadi masih bisa ada 9 ATM lain yang memakai jaringan lain.
Pak Rohan, apakah Bank Mandiri mungkin bersama beberapa yang lain.
Atau mungkin spesifik ke Bank Mandiri, ada rencana untuk meminta ganti rugi kepada PT Telkom terkait gangguan ini?
Tidak, karena kami yakin ini semua adalah force majeure yang terjadi.
Dan dampaknya pun bagi kami secara finansial hampir tidak ada.
Karena dari sisi fee base juga kami adanya.
Kalaupun ada, mereka akan pindah ke ATM Mandiri lainnya yang terdekat.
Baik, Pak Rohan, mengingat tadi di remote area.
Pasti sangat terbatas infrastruktur, ATM dan lain sebagainya.
Apabila konsumen dan nasabah Anda tidak bisa melakukan transaksi dengan ATM Bank Mandiri.
Kemudian dia melakukan dari bank lain.
Apakah ada kompensasi yang akan diberikan oleh Bank Mandiri?
Misalnya tadi BCA berencana untuk menggratiskan transfer antar bank atau seperti.
Atau mungkin solusi lain, Pak Rohan?
Ya, dari kami tidak.
Karena dari kami selalu ada ATM lain di sekitar ATM yang offline tersebut.
Karena di setiap wilayah kami akan mix jaringannya, tidak di satu jaringan saja.
Jadi kami memiliki 5 jaringan untuk ATM.
Jadi kalau di satu wilayah ada 10 ATM,
Memakai Telkom.
Misalkan dua memakai jaringan.
Lain, dua jaringan lain lagi, dan seterusnya.
Baik, tadi Anda menyinggung mengenai jaringan.
Pak Rohan, sesungguhnya mungkin bisa Anda berbagi pada kami.
Seperti apa antisipasi dari Bank Mandiri?
Dan mungkin bisa menjadi atau juga dilakukan oleh pelaku industri perbankan lainnya.
Terkait gangguan satelit ini.
Antisipasinya seperti apa?
Memindahkannya seperti apa?
Apakah ada biaya yang harus dikeluarkan oleh Bank Mandiri ketika memindahkan jaringan tersebut, Pak Rohan?
Oke, di awalnya kami sudah memitigasi resiko-resiko seperti ini.
Tadi kami sampaikan bahwa dengan downnya satelit Telkom ini.
Itu dikarenakan kami memiliki 5 jaringan pilihan untuk melaksanakan fungsi-fungsi ATM ini.
Jadi sudah di spread risikonya.
Seperti itu sih.
maksud saya pertanyaan saya adalah
Apabila Anda melakukan mitigasi tersebut.
Apakah ada cost yang harus dikeluarkan oleh Bank Mandiri?
Ketika misalnya memindahkan dari satelit Telkom satu ke jaringan yang lain begitu Pak Rohan.
Tetapi tidak terlalu signifikan karena jaringan yang lain itu juga sudah tersedia.
Bisa di switch bebannya ke jaringan yang lain yang telah kami miliki.
Jadi bukan pasang baru.
Baik, Pak Rohan, kita tahu bahwa perbankan adalah industri yang sangat sensitif.
Bagi masyarakat awam, mereka punya ketakutan dan keresahan gitu.
Apakah ini tidak Anda bisa menegaskan kepada konsumen Anda bahwa tidak akan ada transaksi?
Ataupun dana tabungan yang terganggu akibat gangguan dari satelit Telkom 1 ini, Pak Rohan?
Yang lain sudah hidup kembali. Rohan Hafas, Corporate Secretary Bank Mandiri, terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Business.